Ya, data Kementerian Perhubungan atau Kemenhub mencatat ada sekitar 1,5 juta orang yang keluar wilayah Jabodetabek pada waktu Lebaran tahun ini.
Hal itu tentu berpotensi menimbulkan kenaikan angka COVID-19 di tanah air.
Untuk lebih mengelaborasi hal-hal tersebut, sudah hadir dalam layar CNN Indonesia, Indonesia Melawan COVID-19 malam hari ini.
Selamat malam, selamat tengah malam waktu Brisbane, Mas Diki.
Selamat malam, Aldi. Oke.
Ini menjelang tengah malam.
Betul, menjelang tengah malam. Mohon maaf kita ganggu ya Mas Diki.
Tapi Mas Diki, kita penasaran dengan ucapan Mas Diki yang sebelumnya mengatakan.
Momen mudik Lebaran tahun ini ada kemungkinan atau malah sebenarnya bukan tidak mungkin lagi ya?
Memperpanjang, pasti memperpanjang buruknya level penularan COVID-19 di Indonesia itu gimana, Mas Diki?
Ya, kita harus pahami bahwa Indonesia ini sudah dalam kondisi community transmission ya levelnya.
Itu yang gradasi yang dikeluarkan WHO itu sudah 1 tahun.
Yang artinya itu secara sederhana kita nggak bisa mendeteksi sebagian besar kasus infeksi.
Termasuk tidak bisa mendeteksi juga sebagian besar sumber infeksi.
Jadi udah di mana-mana ini infeksi ini.
Sehingga ketika orang ini mudik ya, dan untuk diketahui juga ini bukan hanya masalah mudik.
Kita ini sudah berakumulasi.
Ada akibat-akibat sebelumnya yang PR tadi yang sebagian besar belum terselesaikan.
Ada akibat pilkada, ada akibat libur-libur panjang sebelumnya ya.
Nah, ini sudah semakin berakumulasi dengan pada mudik setahun ini.
Di mana kita lihat kecenderungan masyarakat semakin abai ya.
Karena sudah masuk tahun kedua, pandeminya belum terkendali terus.
Dan itu terlihat dari positivity rate kita.
Nah, artinya tidak bisa dibantah secara sains.
Sebetulnya orang bermobilitas tinggi, orang berinteraksi tinggi dalam kondisi sangat rawan seperti ini.
Dia akan cenderung berpotensi membawa virus dan juga memaparkan virus itu.
Dan untuk diketahui.
Saat ini kita ini sudah mengalami serangan varian baru.
Dan setidaknya dia menambah angka reproduksi 0,7 dari angka yang ada sebelumnya.
Untuk diketahui saja, saat ini saja.
Rata rata perkiraan untuk Indonesia ya paling bagus mungkin satu sekian lah.
Rata rata di antara 2 atau 3 ya di beberapa daerah yang buruk ya pengendaliannya.
Nah, kalau itu sudah ditambah lagi 0,7, itu seperti keterkesan cuma.
Oh tidak, itu sangat serius ya.
Untuk sebagai gambaran, 100 tahun lalu pandemi yang 1918 itu angka reproduksinya di rata-rata dua.
Nah, angka reproduksi dua ini menyebabkan juga berimplikasi pada namanya attack rate.
Klinis yang itu bisa terlihat dari bahwa akan semakin besar jumlah penduduk yang terinfeksi.
Per misalnya 100.000.
Setelah libur panjang ini yang juga akibat akumulasi.
Kejadian-kejadian sebelumnya.
Dan itu akan meningkatkan beban ke fasilitas kesehatan.
Yang antara lain bisa hunian di rumah sakit bisa mencapai untuk yang ICU ya.
Kebutuhan ICU bisa sampai 1 jutaan gaps ya.
Nah, ini yang secara nasional ya.
Nah, ini yang harus diantisipasi.
Dan satu hal yang ingin saya ingatkan dan sampaikan pada publik.
Jangan menganggap nanti setelah mudik ini.
2, 3 minggu atau sebulan setelah itu kita akan langsung lihat angkanya di laporan harian.
Wah, banyak meningkat.
Nggak begitu, Indonesia itu tidak seperti itu.
Kelihatannya kapan, Mas?
Melihat rumah sakit langsung penuh.
Nggak serta-merta seperti itu.
Apalagi dengan stigma ya dalam situasi pandemi.
Nah, itu yang jauh lebih berbahaya.
Karena kalau kita tidak tingkatkan deteksi dini secara aktif di rumah-rumah,
Ya, penjangkauan itu atau yang disebut dengan active case finding itu.
Ya, kita akan kebobolan dan bisa ada ledakan yang akhirnya tidak bisa kita tangani.
Oke, walaupun sudah dengan upaya pemerintah saat ini.
Yang kemarin melakukan penyekatan mudik atau pembatasan mudik.
Terus kemudian nanti pas pulang gitu, para warga yang akan kembali ke Jakarta ini akan dites antigen.
Satu-satu itu apakah sudah cukup, Mas Diki?
Menurut saya belum cukup.
Sudah ya, kita apresiasi upayanya ya.
Ada pembatasan, tapi kita tahu bahwa kan dari data pemerintah sendiri.
Masih ada sekitar sejutaan.
Dan itu menurut saya juga masih kasar ya.
Karena kita tahu lah aktif banyak jalan jalan tikus yang bisa dilakukan.
Bisa jauh hari sebelum Ramadan itu juga dimulai.
Dan sekali lagi.
Ini masalahnya bukan masalah kita, jangan terfokus.
Oh, ini hanya Lebaran, kemudian pasca mudik.
Tidak, ini adalah akumulasi.
Nah, oleh karena itu, di luar kita melihat sudah ada respon pemerintah.
Sebetulnya ada hal-hal lain yang harus diperkuat.
Mungkin beberapa sudah saya sampaikan.
Salah satunya adalah penguatan di aspek surveillance ya.
Karena ini penting.
Untuk surveillance ini seperti radar.
Untuk melihat terutama yang tadi yang saya maksudkan.
Ini harus dijaga.
Jangkau ke rumah-rumah.
Karena di Indonesia ya.
Orang sakit ini akan.
Ledakannya kan ada dimulai dari kluster rumah tangga.
Yang akan semakin banyak setelah mudik ini.
Nah, itu yang harus diidentifikasi.
Dan tentu kalau sebetulnya.
Kalau memungkinkan ya.
PSBB barang 2 minggu untuk sebelum mereka ini pulang.
Kembali ke tempat kerjanya.
Itu yang akan mengurangi potensi mereka membawa virus.
Atau karantina isolasi mandiri lah.
Tidak ada aplikasi di Indonesia yang bisa memastikan siapa ya itu yang pulang.
Satu setengah juta itu siapa sih?
Dari mana kan kita nggak punya aplikasi sedetail itu.
Oleh karena itu.
Amannya ya memang PSBB sebetulnya.
Jawa Bali atau daerah-daerah yang menjadi.
Memang mayoritas menjadi tempat lokasi mudik itu.
Nanti ada penguatan juga di tempat mereka kedatangan lagi.
Tapi tesnya bisa berkurang bebannya ketika sudah ada isolasi karantina tadi.
Siapa tahu bisa jadi pertimbangan ya Mas Diki, ini pemberlakuan sistem.
Ataukah sistem penanganan arus warga kembali.
Kalau mengingat besok ini diprediksi jadi puncak dari arus balik.
Mas Diki, kalau misalnya tadi kata Ketua Satgas COVID-19.
Doni Monardo mengatakan gitu.
Ada antisipasi efek pingpong yang terjadi.
Antara Pulau Jawa dan juga Pulau Sumatera.
Tapi sebenarnya dari kacamata epidemiolog sendiri,
Ini seperti apa sih kemungkinan atau prediksi alur penyebaran virus?
Pasca arus balik ini?
Yang harus kita ketahui bahwa.
Ini kan sudah di mana-mana ya.
Artinya kalau namanya level community transmission.
Itu kebakaran itu sudah di mana-mana.
Artinya semua pulau besar ini sudah punya kasus ya.
Bahkan di beberapa daerah yang agak jauh sekalipun.
Kita belum bisa memiliki intervensi yang memadai.
Untuk mendeteksi kasus itu secara dini dan aktif.
Nah, oleh karena itu.
Ini peran yang penting tentu terutama sih.
Sebetulnya pertama diharapkan dari pemerintah daerah.
Saat ini yang menjadi lokasi orang orang mudik ini.
Dengan cara apa?
Kan kalau bicara level komunitas.
Perkuat itu literasinya, edukasinya.
Bahwa dia kalau bisa.
Kalau menurut saya ya tundalah pulangnya gitu.
Apalagi jangan sampai memudak gitu apa.
Bareng seperti itu ya.
Adakanlah minimal 7 hari lah dia karantina.
Diimbau begini, diimbau seperti ini.
Ya, 7 hari kemudian.
Ini juga harusnya diperkuat oleh.
Oleh ya tokoh tokoh masyarakat.
Nanti ketika di perjalanan.
Ini juga diperkuat di pintu pintu apa.
Atau tempat-tempat rehat.
Untuk mencegah mereka ini ada penumpukan.
Atau ada proses mereka juga akhirnya.
berkoneksi atau berinteraksi dengan.
Para pemudik dari daerah lain.
Artinya harus ada jalur yang dipersingkat ya.
Jalur yang dipersingkat termasuk pengaturan.
Dari daerah ini, dari ini.
Ini memang agak rumit ya dibanding yang tadi saya sampaikan.
Lebih baik semuanya tahan dulu.
Jadi ketika keluar mereka memiliki risiko yang kecil.
Nah, hal yang
Yang harus disiapkan adalah sebetulnya.
Setiap daerah sekarang harus siapkan sistem rujukan.
Fasilitas kesehatan mereka ya.
Terutama di sini adalah kita akan harus sangat mengantisipasi.
Lonjakan ini terutama lagi di rumah-rumah ya.
Jadi penguatan kader penjangkaunya ya.
Dari tingkat puskesmas penguatan.
Nah, ini yang harus dilakukan.
Supaya mereka tidak menjadi.
Jangan sampai mereka tidak terdeteksi.
Dan itu yang betulnya yang besar yang akan terjadi.
Sama seperti sebetulnya India.
Karena itu akan pada gilirannya tercapai titik jenuh yang nanti meledak gitu.
Dan itu yang tentu yang tidak kita kehendaki.
Dan sekali lagi kita sangat berharap bahwa ini menjadi sebetulnya pelajaran penting.
Terutama buat pemerintah ya.
Pengaturan mobilitas ini.
Dan saya prediksi 2-3 bulan ke depan kita akan mengalami masa yang sangat sangat serius ya.
Karena dampak dari varian baru ini, ya B117 itu sudah mulai ya.
Sudah mulai terjadi.
dan mungkin bisa terlihat ya
Di level ASEAN ini sudah semakin serius ya.
Singapura sudah memutuskan lockdown.
Itu baru dampak dari B1.
Dan inti kita sudah baru mulai.
Nah, ini artinya.
Kita harus betul-betul bersiap menyiapkan prasarana dan juga terutama literasi di publik ya.
Dan ini tentu harus dibangun dengan narasi atau strategi komunikasi risiko dari pemerintah yang tepat.
Jadi jangan lalu yang positif-positif, oke vaksin ada, akan ada 25 juta di akhir Mei.
Selalu disampaikan bahwa vaksin bukan segalanya.
Jadi ada harus juga diperkuat.
Jangan sampai seperti hari ini.
Saya melihat ada 6 provinsi melaporkan kasus nol.
Itu bukan menyenangkan, tapi itu berbahaya.
Saya sampaikan itu berbahaya.
Apalagi melihat budaya masyarakat Indonesia yang habis itu langsung.
Jadi ini harus jadi pengingat.
Apalagi melihat budaya masyarakat Indonesia yang kalau melihat kasus atau kabar positif justru malah jadi mengendurkan soal protokol kesehatan seperti itu ya Mas Diki.
Terima kasih atas informasinya, Mas Diki.
Sekali lagi semoga kita harapkan ini bisa jadi pertimbangan ya untuk antisipasi yang lebih ketat ke depannya.
Tidak hanya pengawasan, kemudian juga pengetatan di lapangan, tapi juga soal literasi kepada warga yang akan melakukan isolasi atau juga penjagaan diri mereka sendiri masing-masing di rumah.
Terima kasih Mas Diki Budiman.